Stimulus untuk pengusaha besar dan bantuan tunai bagi pekerja diharapkan mampu menaikkan pertumbuhan ekonomi.

Ini sudah bergabung dengan kita malam ini dan ada Muhammad Faisal, Direktur KOR Indonesia. Selamat malam, Bang Faisal. Selamat malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih juga Bang Faisal sudah bergabung dengan kita. Sebelum kita berbicara lebih jauh bagaimana kemudian asumsi-asumsi yang berkembang di masyarakat terhadap pemahaman dari frasa atau diksi resesi ini.
Saya ingin ke Bang Dhani dulu.
Bang, berikan kita pemahaman yang sederhana, bagaimana kemudian bisa memahami apa yang dimaksud dengan resesi.
Kalau kita paralelkan dengan background ekonomi.
Atau kondisi perekonomian Indonesia saat ini dari versi pemerintah.
Apa kemudian yang bisa kita pahami soal ini, Bang?
Ya, pertama tentu secara sederhana sebagai dampak dari COVID-19 ini,
Tentu yang harus kita antisipasi melalui beberapa terobosan pemerintah di bidang fiskal, moneter, maupun mendorong sisi penawaran.
Itu tujuannya adalah baik fiskal maupun kebijakan moneter.
Itu adalah mendorong yang disebut dengan permintaan agregat.
Kenapa permainan akhirnya harus ada?
Karena memang mendorong suatu mekanisme pasar dalam sebuah proses ekosistem perekonomian nasional.
Dalam sebuah ekosistem yang disebut dengan produksi, distribusi, dan konsumsi.
Nah, kuartal ketiga ini didorong.
Maksimal mungkin dengan resources yang kita miliki.
Yang kita bisa gunakan resources itu adalah kebijakan fiskal dan moneter.
Kebijakan itu untuk mendorong permintaan agar terjadi di dalam pasar.
Karena itu, maka pemerintah mendorong konsumsi masyarakat melalui belanja pemerintah yang ditingkatkan.
Distribusi dan konsumsi itu bisa berjalan dengan optimal.
Namun kita juga akui sebagaimana apa yang disampaikan oleh Bapak Presiden dalam beberapa kali rapat terbatas.
Bahwa beliau menekankan soal penyerapan anggaran.
Bahwa penyerapan anggaran ini memang masih belum optimal.
Sementara beberapa bulan yang lalu pemerintah sudah menggunakan instrumen fiskal, instrumen moneter.
Untuk menurunkan suku bunga, melakukan mekanisme stabilisasi kurs dan sebagainya.
Dan itu dilakukan secara berkelanjutan.
Bersamaan sekaligus.
Tapi bagaimanapun juga kita mesti harus akui bahwa UMKM yang harusnya cepat mendapatkan stimulus itu.
Dan dapat mengambil peluang itu memang belum optimal.
Penyerapan dari dana insentif perekonomian kepada UMKM, kita lihat sampai dengan akhir Juli lalu.
Persen penyerapannya. Oke.
Untuk sektor korporasi juga masih sedikit.
Ini juga menjadi concern kita semua agar ke depan ini terus ditingkatkan.
Juga prosedurnya atau mungkin juga daya beli.
Karena bisa saja ada fasilitas penurunan suku bunga, ada fleksibilitas pembayaran hutang.
Rescheduling hutang, namun daya belinya kurang.
Sehingga UMKM juga tidak melakukan proses produksi secara optimal.
jadi untuk sektor pemerintah untuk sektor korporasi juga harus melakukan proses yang berkontrak siklikal ini
Nah, jadi dalam kebijakan fiskal dan moneter kita kenal ada yang namanya kebijakan ekspansi dalam bidang ekonomi.
Nah, ini yang disebut dengan pelaksanaan di lapangan sebagai counter cyclical.
Di mana ketika perekonomian lemah atau titik yang negatif dalam pertumbuhan perekonomian.
Pemerintah mendorong melakukan stimulasi dalam bentuk counter cyclical untuk meningkatkan belanja pemerintah dan meningkatkan konsumsi masyarakat.
Oke, itu.
Ditingkatkan, bantuan sosial kepada pekerja yang ke depan ini juga akan disalurkan.
Ini yang di luar PNS dan BUMN ya.
Di depan pekerja BUMN dan di luar pekerja pegawai negeri sipil atau ASN.
Maka diberikan fasilitas itu sebagaimana yang disampaikan oleh Pak Budi.
Bisa dikategorikan dalam parah, biasa aja atau bagaimana?
Sehingga kemudian skema dan mekanisme pencegahan ini sudah.
Benchmark dengan beberapa negara lain, kita sebetulnya relatif lebih baik atau relatif.
Tidak terpuruk terlalu jauh.
Nah, karena kalau kita membaca juga ada pendapat atau opini dari McKinsey, konsultan, salah satu konsultan internasional ternama.
Mengatakan bahwa Indonesia akan.
Diasumsikan Indonesia akan cepat.
Mengalami recovery atau pemulihan terhadap krisis ekonomi akibat pandemik ini.
Nah, apa yang disampaikan oleh McKinsey tersebut itu juga menjadi challenge bagi kita, menjadi tantangan bagi kita untuk membuktikan bahwa kita bisa keluar dari krisis ini dengan cepat.
Nah, itu diharapkan nanti dengan terobosan dan lompatan-lompatan di bidang fiskal maupun moneter yang kita lakukan secara bersamaan.
Dan program counter cyclical yang bisa kita lihat realisasi di lapangan itu bisa melakukan pemulihan di kuartal ketiga ini dengan baik.
Jadi saya concernnya kepada what next-nya dan bagaimana memonitor agar program pemerintah di bidang fiskal dan moneter untuk mensupport.
Permintaan agregat di dalam pasar, mekanisme pasar bisa berlangsung optimal, kita kawal proses ini sebaik-baiknya.
Oke, oke. Artinya memang sudah optimistis begitu strategi dari pemerintah.
Saya ke Bang Faisal. Bang Faisal, kalau kemudian berdasar daripada tadi penjelasan Bang Dhani bahwa kemudian kita bisa membaca soal peluang Indonesia ini akan menghadapi.
Masa resesi atau tidak. Perspektif Anda bagaimana?
Tadi cara bacanya ya, kalau minus 5,3 itu artinya kan sebetulnya transaksi atau kegiatan ataupun produk domestik bruto kita pada tahun ini.
Nah, tapi kalau kita bandingkan dengan kondisi resesi terakhir itu tahun 98, jelas 98 jauh lebih dalam, dia minus 13.
Nah, jadi begitu cara membacanya. Nah, tadi kembali ke pertanyaannya apa, Mas?
Bagaimana kemudian dengan kondisi minus seperti itu bahwa kemudian kita tidak bisa pungkiri.
Ada ancaman juga kalau resesi akan bisa berpeluang terjadi.
Bagaimana perspektif Anda kalau kita lihat optimistis pemerintah dengan segala mekanisme dan strateginya ini sudah siap begitu?
Yang jelas kalau dia minus ya pada kuartal 2 ini kan tentu saja menjadi alert yang semestinya harus ditanggapi secara serius oleh pemerintah.
Jangan sampai berkepanjangan, itu dia.
Memang kalau dibilang resesi atau tidak, belum.
kalau berdasarkan kesepakatan
Kesepakatan umumnya ekonomi itu kan dua kuartal berturut-turut.
Jadi nanti kalau di kuartal 3 seandainya kita minus lagi, itu baru technically masuk resesi.
Tapi saya sebetulnya tidak terlalu ingin kita terjebak pada label resesi atau tidak.
Karena mau nama labelnya resesi atau tidak, sekarang itu sebetulnya kondisinya sudah tidak baik lah.
Maksudnya artinya dibandingkan dengan tahun-tahun yang lalu.
Bukan berarti kita lantas ini ya mengajak masyarakat untuk kemudian panik.
Tidak, justru jangan gitu ya.
Ini memang kondisi tidak baik.
Tapi saya pikir untuk masyarakat, saya pikir memang tidak perlu panik.
Karena kalau panik nanti malah responnya lebih buruk ya terhadap kondisi perekonomian secara nasional.
Jadi ini kita mestinya ya memang bekerja sama saling bantu membantu pemerintah dan pelaku usaha dan juga masyarakat.
Untuk supaya tidak terjadi hal-hal yang kita tidak inginkan pada ekonomi kita.
Tapi bagi pemerintah jelas ini mestinya menjadi sebuah warning.
Harus bekerja lebih keras lagi.
Oke, oke, oke. Saya nanti akan kembali ke Bang Dhani.
Termasuk juga akan melihat bagaimana pemerintah bersiap melihat dalam kuartal ketiga.
Membaca dalam 2 bulan atau 3 bulan terakhir ini.
Seperti apa kemudian stimulusnya sudah mulai berjalan dari sekarang.
Apakah kemudian demandnya ini tepat sasaran atau tidak?
Dan apa kemudian strategi yang mesti dipersiapkan secara tepat begitu.
Atau apa langkah lain begitu?
Supaya tidak ada lagi.
Narasi yang mengatakan bahwa ancaman resesi ini begitu menakutkan bagi masyarakat.
Cnn Indonesia Newscast akan kembali usai jeda.
Kita kembali dalam diskusi kita malam ini.
Masih dengan Bang Dhani dan juga Bang Faisal.
Bang, refocusnya sudah.
Anggarannya juga sudah digelontorkan.
Bentuknya juga masih kita ketahui.
Bahwa ada BLT begitu berupa stimulus-stimulus di beberapa sektor gitu ya.
Yang terbaru soal BLT kepada para pekerja begitu.
Nah, ini mekanismenya seperti apa?
Seberapa besar sih membawa pengaruh terhadap persentase pertumbuhan ekonomi?
Kalau kemudian kelas masyarakat di level ini.
Dijadikan sasaran untuk agar anggaran ini bisa diserap secara maksimal begitu?
Baik, jadi kita tahu ya.
Bahwa produk domestik bruto ya.
PDB itu formulasinya adalah government expenditure.
Ditambah dengan investasi, ditambah konsumsi.
Konsumsi masyarakat ditambah selisih antara ekspor dikurangi impor.
Nah, dalam hal ini ketika pemerintah mendorong government expenditure,
Dan penyerapannya juga masih belum optimal.
Nah, ini yang digejot pemerintah.
Supaya realisasinya ini optimal.
Nah, kemudian konsumsi masyarakat.
Konsumsi masyarakat itu dari mana?
Dari daya beli.
Daya beli dari mana?
Ya dari uang yang didapatkan.
Nah, karena kita tahu dampak COVID ini,
Mengakibatkan beberapa sektor mengalami permasalahan yang serius terhadap proses produksi dan distribusi.
Mengakibatkan banyak pekerja yang dirumahkan.
Ada yang juga di PHK.
Dan juga terdampak juga para pekerja informal.
Nah, pekerja formal yang di PHK ataupun yang dirumahkan juga.
Ini kan kalau yang di PHK.
Ataupun dirumahkan kan juga ada program lain yang disebut dengan kartu prakerja.
Tapi untuk para pekerja yang penghasilannya di bawah 5 juta.
Dan itu iuran BPJS ketenagakerjaannya.
BPJS Ketenagakerjaan itu 150.000 ke bawah.
Maka diberikan bantuan 600 ribu.
Nah, selama 4 kali.
Itu untuk mendorong daya beli.
Mendorong daya beli supaya konsumsi itu naik.
Setelah konsumsi itu naik, sedikit banyaknya.
Itu mempengaruhi produk domestik bruto atau pertumbuhan ekonomi kita.
Nah, kita tahu sekarang.
Korban pekerja yang terdampak akibat COVID itu jumlahnya sekitar 2,1-2,2 juta.
Sampai dengan saat ini.
Nah, 2,1 2,2 juta.
Dari populasi pekerja yang terkena dampak ini.
Kan paling besar itu ada di 5 provinsi di Indonesia.
Ada dari Jawa Barat.
Yang paling besar itu sekitar 300, 400, hampir 400 ribu.
Ada DKI Jakarta, Jawa Tengah, Jawa Timur, dan Riau.
Ini 5 provinsi dengan dampak pekerja akibat COVID yang besar.
Karena ini dampaknya besar di 5 provinsi besar ini.
Tapi jadi berlaku seluruh Indonesia ya.
Saya hanya menggambarkan ada 5 dampak ini.
Nah, dari angka 2,1 juta ini,
Jumlah yang terdampak kan banyak dari para pekerja formal.
Yang juga tidak bisa mendapatkan gaji secara utuh.
Nah, sementara ada yang dapat 5 juta.
Satu bulan kriteria 5 juta itu.
Itu tentu sudah dihitung ya.
Oleh teman-teman di komite.
Indikatornya 5 juta.
Kenapa yang 5 juta yang diberikan bantuan 600 ribu rupiah.
itu juga terdampak
Ada parameter-parameternya.
Tapi intinya adalah sebagai dampak pekerja yang terdampak itu diberikan langsung bantuan untuk meningkatkan daya beli.
Daya beli yang tinggi mengakibatkan mendorong konsumsi naik.
Konsumsi yang naik itu juga mengakibatkan ada kontribusi terhadap produk domestik bruto.
Kalaupun tumbuh prediksinya berapa persen, Bang?
Karena kalau kemudian kita paralelkan dengan situasi sekarang begitu ya.
Apakah kemudian dengan stimulus seperti tadi itu akan menjamin bahwa masyarakat memang akan melakukan spending money begitu untuk konsumsinya supaya bisa diserap begitu anggaran yang sudah diberikan.
Ini jaminannya bagaimana?
Nah, seperti yang tadi disampaikan oleh Bang Faisal.
Bang Muhammad Faisal.
Bahwa sekarang ini kita concernnya kepada daya beli.
Ya, penyerapan program pemerintah dan daya beli.
Apa itu jaminannya?
Apakah langsung PDB kita, pertumbuhan ekonomi kita bisa positif?
Ya, tidak ada yang bisa memberikan kepastian.
Tapi yang harus dilakukan oleh pemerintah menjaga agar tidak merosot lagi minusnya.
Jangan sampai minus 5, merosot lagi minus 7, minus 10.
Nah, itu yang harus kita jaga.
Maka itulah namanya counter cyclical tadi.
Kebijakan ekonomi, fiskal dan moneter dengan kebijakan ekspansi untuk melakukan counter cyclical ini sehingga daya beli menjadi naik.
Daya beli menjadi naik.
Nah, jadi kita melakukan sesuatu, berupaya keras agar tidak masuk kepada jurang resesi.
Mas Faisal sudah mengatakan juga, apabila dua kali berturut-turut, banyak ekonom berpendapat bahwa apabila dua kali berturut-turut itu negatif, pertumbuhan ekonomi negatif, maka terjadi resesi.
Nah, kita kan tidak mengharapkan begitu, Mas.
Kita berupaya supaya ini bangkit.
Ini adalah titik terendah yang ada.
ya pemerintah berharap ini adalah titik terendah

Kita bangkit kalau bisa di angka yang positif.
Saya ke Bang Faisal.
Bang Faisal, kalau kemudian daya beli dan juga konsumsi masyarakat ini diharapkan yang paling bisa membantu mendongkrak persentase pertumbuhan ekonomi ini dengan stimulus-stimulus yang diberikan.
Apakah kemudian ini sudah tepat pasar atau segmen masyarakat yang disasar, Bang?
Karena kalau kemudian dari beberapa analisa untuk pasar
Ini sudah benar formulanya begini?
Nah, bansos itu berbeda lagi.
Nah, yang disebutkan tadi itu subsidi untuk yang gajinya di bawah 5 juta.
Itu saya pikir dia kategori segmen yang lower middle income population.
Jadi yang di atas miskin.
Tapi dia sebetulnya juga ya tidak cukup cukup sekali.
Apalagi kalau dia berkeluarga.
Nah, jadi saya pikir ini artinya sasaran untuk mendorong konsumsinya ya itu bukan lagi miskin sekarang.
Tapi juga menyasar sampai ke kelas menengah yang lapisan bawah.
Saya pikir secara konsep ya bagus-bagus saja.
Dan bahkan memang semestinya itu diharapkan bisa mendorong konsumsi.
Karena proporsi dari, atau kalau kita berbicara masalah kontribusi terhadap konsumsi secara nasional,
Jadi ya memang ya kelas menengah ini lebih besar lah kontribusinya terhadap konsumsi.
Jadi kalau mau menyasar itu untuk mendorong konsumsi ya bagus saja.

Nah, hanya saja, nah kalau ingin kita lebih memastikan.
Kita tidak bisa memastikan memang.
Tapi kita berusaha supaya dia efeknya terhadap konsumsi kan maksimal.
Nah, berarti ada beberapa hal yang harus diperhatikan.
Jadi yang pertama misalnya, kalau yang di bawah 5 juta ini mesti dilihat juga apakah dia berkeluarga.
Apakah dia single?
Karena kalau dia berkeluarga tentu saja burden pengeluaran dia sebetulnya lebih berat.
Sehingga kalau dia dapat uang, ya ini kemungkinan nih dia tidak cukup nih kalau dia gajinya di bawah 5 juta.
Nah, kalau dia dapat uang berarti kemungkinan besar ya logiknya dia akan spending gitu ya.
Karena selama ini kurang cukup gitu.
Nah, beda dengan kalau single.
Kalau single, gajinya misalkan 4 juta sekian gitu ya.
Dia dapat misalnya.
Nah, ini kemungkinan besar tidak di-spend.
Ya, jadi bisa jadi malah di saving lagi gitu.
Jadi harapan untuk kemudian meningkatkan spending ya jadi tidak tepat.
Nah, ini yang makanya harus diperhatikan.
Yang kedua juga basisnya kan BPJS Ketenagakerjaan.
Nah, ini kita perlu cross check juga apakah ini gaji pokok ataukah take home pay.
Dan karena kita tahu yang tercatat di BPJS Ketenagakerjaan sering kali beda sama realita.
Jadi kita menganggap ini sebagai.
Gajinya secara total ya.
Kompe istilahnya.
Nah, tapi sering kali yang dicatat di situ gaji pokok, tapi sebetulnya take home pay-nya lebih besar.
Nah, itu harus diantisipasi.
Karena kalau orang seperti ini kategorinya yang dikasih subsidi,
Nah, ini yang saya khawatirkan itu tadi.
Tidak malah dispen.
Karena dia sebetulnya dia penghasilannya lebih tinggi.
Yang sudah agak tinggi.
Nah, sehingga itu bisa jadi malah di saving.
Tidak di spending.
Ke dalam kondisi sekarang juga kan psikologisnya.
Kalau orang yang punya uang itu akan menyimpan.
Ya akan mencoba menabung.
Makanya kita lihat sekarang kan harga emas itu naik.
Ya karena orang mulai saving.
Tapi itu kalau orang yang punya simpanan ya.
Nah, tapi kalau yang tidak berkecukupan, yang kurang cukup ini ya.
Apa, dari sisi penghasilannya.
Kalau mereka dapat tambahan subsidi.
Nah, kemungkinan mereka akan spending.
Karena yang basic needs-nya ini saja kurang.
Jadi yang pastikan bahwa ini yang dikasih adalah memang orang-orang yang membutuhkan, yang bukan untuk di saving.
Nanti saya akan tanyakan lebih lanjut ke Bang Dhani.
Bagaimana teknisnya soal BLT ini.
Termasuk juga apa yang harus dipasang.
Kuda-kuda seperti apa nih kita sebagai masyarakat untuk mengantisipasi kondisi-kondisi seperti ini?
Kita akan temukan jawabannya usai jeda.
CNN Indonesia Newscast akan kembali sesaat lagi.
Tepat memang menerima stimulus berbentuk BLT seperti ini karena kemudian di.
Situasi yang seperti sekarang ini yang kita bisa katakan tidak ideal ini.
Tentu secara apa ya, secara mekanisme dan birokrasi.
Operasinya tentu tidak sama dengan situasi dan kondisi yang normal begitu, yang usual begitu.
Bagaimana kemudian ini juga bisa dipastikan bahwa tidak ada berbelit belit di sana?
Tidak ada masalah dalam proses pencairan dan pendataan dari orang orang yang akan menerima ini.
Masyarakat begitu, bagaimana?
Iya, pertama saya kembali tegaskan bahwa ini semua untuk mendorong konsumsi.

Masyarakat itu ingat di dalam PDB.
Dari total PDB kontribusinya.
Itu mendorong pertumbuhan ekonomi kita.
Yang kedua, kita juga tahu bersama bahwa masalah manajemen pendataan.
Di Indonesia ini, di pemerintah juga masih belum begitu baik.
Sehingga Presiden mendorong untuk ada integrasi data secara terpadu.
Dan akibat big data management kita juga masih belum baik.
Sehingga dari mulai penyaluran bansos kemarin.
Juga masalah terbesar adalah masalah verifikasi data.
Data kita itu bersumber dari, kalau untuk bantuan sosial ya.
Itu bersumber dari DTKS, Daftar Terpadu Kesejahteraan Sosial.
Yang sejak 2015 loh.
Sejak 2015 artinya sudah 5 tahun.
Sudah 5 tahun belum diverifikasi lagi.
Dan ini baru diverifikasi lagi.
Itu kalau kita menyangkut bantuan sosial.
Nah, untuk menyangkut bantuan kepada pekerja.
Yang tadi proporsinya yang di bawah 5 juta.
Nanti kita akan, ini kan baru saja diluncurkan program ini.
Dan kita harap bisa secepatnya bisa direalisasikan.
Nanti apakah itu tentu apakah dari take home pay atau seperti apa.
Nanti diatur lah bagaimana.
Namun kalau untuk pekerja tentu datanya bersumber dari BPJS Ketenagakerjaan.
Dan perusahaannya juga harus perusahaan yang sudah mendaftarkan diri ke BPJS Ketenagakerjaan.
Makanya tadi saya sampaikan yang iurannya 150 ribu ke bawah.
Satu bulan, sehingga itu mendapatkan prioritas mendapatkan bantuan itu.
Oke bang, karena kenapa kemudian ini menjadi penting?
Percuma saja rasanya kalau dengan langkah yang extraordinary seperti ini.
Tapi mekanisme dan birokrasinya juga semakin sulit sampai ke masyarakat.
Begitu Bang, ini yang harus dijawab oleh pemerintah begitu ya?
Nah, itulah makanya dibuatlah yang namanya Komite Kebijakan untuk Pemulihan Ekonomi Nasional.
Dan transformasi ekonomi plus penanganan COVID.
Tujuannya untuk melakukan terobosan itu.
Men-shortcut birokrasi yang ada di dalamnya dan melakukan mitigasi mitigasi di lapangan.
Agar semua proses bisa berelaborasi dengan cepat.
Karena di dalam pasal 5, pasal
6 di dalam Perpres 82 itu juga dijelaskan dari mulai mekanisme pelaporan.
Sampai kepada keputusan yang mengikat.
Keputusan komite ini yang mengikat kementerian dan lembaga yang terkait. Nah,
Sehingga ini akan berelaborasi, bersinergi dengan kementerian dan lembaga yang terkait.
Dalam bentuk dorongan dorongan di lapangan.
Pelengkapan dokumen operasional agar pejabat publik.
Pejabat pembuat komitmen di dalam lembaga pemerintah itu punya satu guidance.
Punya pedoman yang clear untuk bergerak lebih cepat.
Mengambil keputusan lebih cepat tanpa penuh ketakutan.
Dengan mitigasi-mitigasi risiko yang sudah dipersiapkan.
Nah, inilah tujuannya terbentuknya komite.
Nah, di samping itu pemerintah juga melihat bahwa ada berbagai sektor industri.
Yang terdampak langsung dan kondisinya cukup berat.
Seperti sektor pariwisata umpamanya.
Nah, sehingga kemarin juga.
Sedang diajukan suatu proses holdingisasi antara sektor penerbangan dan sektor pariwisata.
Memang pendekatannya adalah pendekatan korporasi, holding, pariwisata, dan penerbangan.
Tetapi dampaknya juga berpengaruh kepada sektor ekonomi retail.
Dengan keterlibatan UMKM di dalamnya.
Di situ ada ekonomi kreatif, ada pariwisata, ada hotel, restoran, souvenir, dan sebagainya.
Yang diintegrasikan dalam ini, yang otomatis ikut serta dalam kebijakan holdingisasi tersebut.
Jadi ini adalah sebagai bentuk pemerintah secara korporasinya diperbaiki.
Lalu multiplier efeknya terhadap para UMKM dan mitra-mitra binaan juga ditingkatkan peran sertanya.
Sehingga konsumsi hidup, daya beli hidup, dan industri hulu dan hilir bisa secara bertahap ini pulih kembali.
Ingat loh, secara bertahap.
Bisa ujuk-ujuk langsung growth.
Tapi dia ada milestone perubahan dan recovery yang bisa terlihat tahapan-tahapannya.
Oke, oke, artinya kepastian dan komitmen itu yang kemudian kita tunggu implementasinya di masyarakat.
Saya terakhir ke Bang Faisal.
Bang, kita sepakat ya kalau kita selalu optimistis dengan apa pun tools dan juga apa pun upaya yang dilakukan oleh pemerintah.
Formula apa pun yang digunakan lah untuk menghadapi situasi ekonomi.
Khususnya yang paralel dengan kondisi pandemi COVID-19 saat ini.
Bagaimana kemudian kita masyarakat bisa siap, Bang?
Apa yang perlu kita persiapkan untuk menghadapi situasi seperti ini?
Dan kemudian juga menampik bahwa ancaman resesi itu sepertinya tidak sebegitu menakutkan sekali begitu.
Sehingga tidak ada lagi frasa atau narasi narasi menyeramkan seperti ini.
Begini, kalau bagi pertanyaannya bagi masyarakat, sekali lagi saya sampaikan bahwa tidak perlu panik.
Ya, karena kita jangan memperburuk suasana dengan kepanikan.
Kita belajar dari kondisi tahun
Ya, di mana krisis itu terjadi mengalami eskalasi ketika terjadi kepanikan.
Ketika masyarakat memborong barang-barang di mal, di pusat perbelanjaan, di toko-toko.
Kemudian rushing mengambil tabungannya di bank.
Nah, ini malah sampai kepada.
Kepada juga ke sektor keuangan nanti lari ini krisisnya.
Itu yang kita tidak inginkan.
Itu yang pertama harus dilakukan.
Yang kedua, yang jelas adalah kontribusi bagi masyarakat.
Yang harus dipersiapkan adalah tentu saja berjaga-jaga.
Itu ya sudah pasti.
Jadi itu karena kondisi ke depan ini penuh dengan ketidakpastian ya.
Itu yang bisa dilakukan bagi masyarakat.
Dan satu lagi, ini new normal.
Jadi dan kalau kita melihat tren wabahnya.
Kasus positifnya kan terus naik.
Jadi jangan mengendorkan.
Kewaspadaan.
jadi kedisiplina harus ditingkatkan lagi
karena itu sumber masalahnya adalah wabah
Gitu ya. Jadi.
sehingga masyarakat harus meningkatkan kedisiplina

Adalah wabah dan kepastian.
Tentang pemulihan itu bergantung juga pada itu. Nah, sehingga masyarakat harus meningkatkan kedisiplinannya. Oke.
Oke, Bang Faisal, terima kasih sudah memberikan perspektifnya. Kita berharap di situasi yang memang tidak apa namanya tidak.
Menentu seperti sekarang, semua mesin bisa bekerja.
Tidak hanya masyarakat, tapi juga pemerintah juga perlu lebih strategis lagi untuk bisa melakukan stimulus terhadap semua sektor.
Agar kemudian ancaman-ancaman di bidang ekonomi ini tidak berdampak langsung terhadap kehidupan masyarakat di tengah pandemi COVID-19 ini.
Baik, terima kasih Bang Dhani Amirul Ikhdan dan juga Muhammad Faisal, Direktur KOR Indonesia.
terima kasih sudah bergabung dengan kita malam ini